Kepolisian Resor Garut, Jawa Barat meminta keterangan tiga warga.
Pasca beredarnya video aksi bakar bendera bertuliskan kalimat tauhid.
Sebelumnya video yang viral tersebut ini menunjukkan lokasi pembakaran.
Dilakukan di Kecamatan Limbangan, Garut, Jawa Barat.
Dan dilakukan bertepatan dengan Hari Santri Nasional.
Video viral aksi pembakaran bendera bertuliskan huruf Arab.
Diketahui terjadi di Kecamatan Malangbong, Garut, Jawa Barat pada Senin pagi.
Kepolisian bersama TNI, pemerintah daerah, dan ulama langsung turun ke lapangan.
Pihak kepolisian Resort Garut selanjutnya meminta keterangan tiga orang yang diduga terlibat.
Ketiganya masih menjalani pemeriksaan sebagai saksi di Mapolres Garut.
Jika ditemukan pelanggaran pidana, polisi akan memprosesnya secara hukum.
Kepolisian belum bisa memastikan terkait bendera yang dibakar merupakan bendera HTI atau bukan.
Kuat dugaan kuat pelaku pembakaran merupakan anggota Banser.
Sebelumnya beredar sebuah video yang tengah viral melalui pesan berantai di aplikasi WhatsApp dan media sosial.
Bertepatan dengan Hari Santri Nasional 22 Oktober.
Video berdurasi 2 menit lebih 4 detik ini mengabadikan aksi sekelompok pria.
Tak dikenal yang tengah membakar bendera hitam dan ikat kepala bertuliskan kalimat tauhid.
Mereka juga terdengar melantunkan lagu Hubul Waton Minal Iman dengan mengenakan seragam Banser.
Terlihat bendera yang dibakar menyerupai bendera ormas terlarang Hizbut Tahrir Indonesia atau HTI.
Polisi dan tokoh ulama Garut meminta masyarakat agar tenang.
Dan tidak terprovokasi atas isu yang bisa memecah belah persatuan.
Sekaligus mempercayakan penanganan kasus ini kepada polisi.